Menteri Badan Usaha Milik Negara BUMN Erick Thohir menegaskan pemerintah belum akan menaikkan harga Pertalite seperti yang diisukan sebelumnya.
Saat ini Pertalite masih di kisaran Rp7.650 per liter.
Ditemui di acara pembekalan calon pegawai BUMN, Rabu siang di Tenis Indoor Senayan, Erick Thohir mengatakan pemerintah masih memberikan subsidi untuk Pertalite.
Pemerintah telah menetapkan Pertalite menjadi jenis bahan bakar khusus penugasan atau JBKP yang artinya produksi dan penyalurannya diawasi.
Pertalite juga mendapat subsidi melalui kompensasi Pertamina.
Untuk menjaga stabilitas harga di tengah naiknya harga minyak dunia, pemerintah hanya mengizinkan kenaikan harga Pertamax menjadi 12.000.
Rp500 per liter. Hadirin sekalian. Belum ada.
Tapi pemerintah juga sekarang sedang menjaga keuangan negara. Nah, Indonesia.
Alhamdulillah. Ini pertama kali dalam sejarah Republik kita, kita mempunyai nilai ekspor sampai 34 miliar kalau salah.
Nah, ini kita harus tahan surplusnya.
Karena sebagian besar dari surplus ini untuk kepentingan subsidi buat rakyat.
Ya, jadi kembali ke BBM pemerintah.
Hari ini belum menaikkan.
Penegasan berarti tidak akan naik ya?
Belum ada kenaikan.
Kan saya menteri korporasi, bukan kebijakan.